Waalaikumsalam. Eh, Bu Nurmala. Monggo masuk, Bu.
Ada apa toh, Bu Nurmala?
Begini Mbak Surti, saya itu lagi bingung.
Bingung kenapa toh, Bu?
Mbak Surti tahu kan kalau bisnis rendang saya tidak laku.
Tapi saya tidak mau menyerah.
Dari mana, Be?
Ngantuk-ngantuk teuing Bapak mah entis.
Bapak mau pulang.
Di rumah ada kopi enggak?
Nggak ada, Pak.
Terus di mana tuh kalau ada tukang kopi langsung minum?
Di warung Pomumun.
Hayu atuh ke sana.
Udah berangkat atuh.
Eh, Bu Nurmala.
Monggo masuk, Bu.
Ada apa toh, Bu Nurmala?
Begini, Mbak Surti.
Bingung kenapa toh, Bu?
Mbak Surti tahu kan?
Tapi saya tidak mau menyerah.
Bisnis apa ya?
Oh, gimana kalau Bu Nurmala jualan gudeg aja?
Itu ide yang bagus.
Mbak Surti pernah jualan gudeg?
Dari mana lo, Pur? Tengah hari dobrak.
Lagian pakai lo hilangin tuh surat.
Ya mana gue tahu.
Gue takut dimarahin sama Ineke.
Ntar dikirain Ineke, gue cowok menye yang gak bisa dimintain tolong.
Udah lo tenang aja dulu.
Kalau tenang, Ineke nggak bakalan marah.
Ya bukan, kalau lo udah tenang.
Nah, lo cari lagi dah tuh surat.
Pak, entis tinggal ya.
Iya, Tis. Kamu nggak makan dulu?
Ingat nggak kata bapak?
Apa? Kalau nggak makan nggak bisa kerja.
Tapi kata almarhum abahnya bapak.
Kalau nggak kerja nggak bisa bayar makan, Pak.
Kopi buat Bapak.
Kang Amin, temenin bapak saya ya.

Mbah. Oh. Pak, kopinya. Iya, Pak. Kamu nggak kerja? Kenapa? Belum dapet, Bah.
Oh, kalau kamu nanti dapat pekerjaan.
Kerjanya yang rajin ya.
Tuh contohnya si Entis.
Gara gara ada bapak saya.
Saya ngojek jadi nggak fokus.
Lo masih bisa disamperin bapak lo.
Yang udah gak punya bapak.
Gara gara ada bapak saya di sini.
Pengeluaran saya jadi bertambah.
Pagi jajan bubur.
Siang dawet dua gelas.
Ngopi di warung Pomumun.
Ya elah kopi, Tis.
Nggak seberapa, paling nggak lebih dari 5.000.
Eh, lo gua cari ke mana-mana.
Nggak taunya di sini.
Hei, kamu teh siapa?
Kenapa nyari saya?
Ada apa, Kang?
Jak, suratnya nggak ketemu juga.
Lo cari sampai ke tempat kerjanya.
Kalau masih nggak ketemu juga.
Lo cari sampai ke tempat alamat yang lo cari.
Jak, si Pur kenapa?
Udah, lo urusin bapak lo aja.
Ada apa, Kang?
Kemarin janji mau ngasih foto Ani buat gua.
Belum ketemu, Kang.
Kapan lo ketemu?